Selamat malam. Rupanya Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK tidak main-main.
Tentang betapa mengejutkannya dugaan kasus mega korupsi proyek pengadaan KTP elektronik atau biasa kita kenal dengan IKTP.
Dalam sidangnya yang dimulai tanggal 9 Maret kemarin, jaksa KPK mengurai satu persatu pihak yang disebut menerima aliran dana haram proyek EKTP.
Dugaan keterlibatan mewakili tiga klaster, birokrat, politisi, dan korporasi.
Aroma gaduh mulai tercium dari proyek bancakan ini.
Negara telah dirugikan 2,3 triliun rupiah.
Dua orang tersangka telah ditetapkan, 14 orang mengembalikan uang dan puluhan nama pejabat berkelas disebut-sebut turut serta dalam grand design anggaran proyek pengadaan EKTP.
Benarkah nama-nama yang belakangan ini santer terdengar ikut terlibat?
Mengapa kasus yang ada sejak 7 tahun lalu ini baru digaungkan sekarang?
Itulah yang akan kami bahas malam ini.
Saya Alvito Dinova Gintings, Anda menyaksikan AFD Now.
Bagi pejabat, proyek ialah lahan empuk untuk mendulang keuntungan pribadi sehingga proyek.
nanti anda tunggu ya kalau anda mendengarkan tuntutan dibacakan anda akan sangat terkejut
Negara sangat besar dan melibatkan nama-nama yang juga besar. Nanti Anda tunggu ya, kalau Anda mendengarkan tuntutan dibacakan, Anda akan sangat terkejut.
Banyak orang yang namanya disebutkan di sana. Ya nanti Anda baca aja lah.
Anda dengarkan, kemudian Anda akan melihat. Ya mudah-mudahan tidak ada goncangan politik yang besar ya, karena namanya yang disebutkan memang banyak sekali. Ya. Saya aminkan.
Pak, mudah-mudahan tidak ada guncangan besar. Kasus IKTP menyasar puluhan politisi dari Senayan. Bahkan tak tanggung-tanggung hingga tercantum nama pemimpinnya dalam dakwaan. Siapa lagi kalau bukan
Setia Novanto. Waduh, kalau membicarakan nama politisi
Yang satu ini sepertinya tak ada habisnya.
Kali lolos dari lubang jarum atas berbagai kasus yang disangkakan padanya. Nah, kali ini ia dihadang kasus proyek EKTP. Setya disebut-sebut terima uang hingga ratusan miliar rupiah. Kita lihat apa tanggapannya. Dan masalah anggaran, seperti tadi yang dipertanyakan, itu semuanya mekanismenya ada di panitia anggaran.
Yang ada di badan anggaran.
Dan di komisi-komisi yang terkait dalam hal ini adalah Komisi 2.
Jadi selaku pimpinan fraksi tidak ada yang berkaitan dengan pengurusan-pengurusan mengenai masalah anggaran.
Dan tentu selain fraksi itu di dalam.
Proyek-proyek itu tidak bisa sendiri.
Partai Golkar waktu itu hanya 101 anggota Partai Golkar di DPR.
Jadi kalau memutuskan ya harus dengan fraksi-fraksi lain.
Secara oral dan waktunya sebulan sekali.
Secara oral. Unik juga pilihan kata kawan Donald Trump ini.
Tapi oke lah, kita lanjutkan saja.
Ada nama yang disebut-sebut memainkan peran penting dalam skenario korupsi KTP elektronik.
Nama aslinya Andi Agustinus.
Karena kebetulan punya perusahaan di daerah Narogong, Jawa Barat.
Ia kemudian tenar dengan panggilan Andi Narogong.
Saya jadi ingat Ian Kasela yang asal Kalimantan Selatan itu.
Dalam dakwaan, Andi inilah yang disebut-sebut sebagai operator proyek.
Andi juga disebut-sebut pernah bertemu Setia Novanto dalam menjalankan skenario korupsi.
Apa benar demikian?
Kita coba dengar pengakuan Setia Novanto.
Kalau saudara Adi pernah ketemu saya, tapi itu dalam kapasitas ada jual beli kaos.
Waktu saya selaku bendahara umum.
Yang saya dengar dan saya dapat informasi di mana ada beredar daripada dakwaan-dakwaan.
Yang juga menyebut nama-nama besar termasuk saya.
Semua saya serahkan kepada pihak-pihak yang nanti melakukan.
Di dalam persidangan.
Ternyata urusan jual beli kaos juga jadi urusan politisi kelas atas rupanya.
Tercantum nama Setia Novanto dalam dakwaan ternyata mulai bikin ketar-ketir partai asalnya, Partai Golkar.
Saya ajak Anda untuk mendengar kegelisahan seorang teman Setia Novanto dari Partai Golkar berikut ini.
Tinggal bagaimana soliditas Golkar yang kita bangun.
Kita harus segera melakukan konsolidasi dan kita mampu untuk mensosialisasikan ini kepada seluruh keluarga besar Partai Golkar.
Bagaimana media teman-teman kalian ini yang mampu membuat branding atau image ini bagus atau buruk.
Tergantung kepada kalian.
Sekelas partai besar saja bisa disandera kasus hukum.
Mungkin ini yang dimaksud guncangan politik tadi.
Mungkin juga karena yang diduga terlibat adalah politisi yang lagi populer sekarang-sekarang ini.
Tadi kita sudah lihat Setia Novanto.
Nah, ada lagi yang satu ini Basuki Cahayapurnama atau yang kita kenal dengan Ahok.
Sudah jadi calon gubernur sekarang.
Dan terbelit kasus penodaan agama.
Dan yang paling update adalah sempat juga diisukan main di proyek IKTP.
Ahok juga sama.
Turut menangkal tudingan.
Paling keras menolak iktp.
Saya bilang pakai aja Bank Pembangunan Daerah.
Semua orang mau bikin KTP masih ada rekamannya kok.
Saya bilang ngapain ngabisin 5-6 triliun.
Lebih baik kalau kamu merasa 6 bulan pengen tinggal di kota Bandung.
Kamu daftar Kota Bandung saja.
Jadi daftarnya.
Lapor aja ke Bank Jabar.
Jadi kayak kartu mahasiswa.
Semua orang udah usia KTP punya rekening bank.
Sehingga kita juga bisa mengarahkan negeri ini menjadi negeri yang non tunai.
Karena semua orang dewasa langsung punya hartanya.
Mempunyai itu.
Ngapain habisin duit pemutahiran, saya bilang.
Orang tiap hari lahir beranak ada.
Terus mereka minta double KTP.
Saya jadi bingung.
Siapa yang ikut numpang populer ya?
Ahok atau proyek EKTP?
Dalam persoalan iktp ini sebagai gubernur, Ahok ternyata tidak sendiri.
Ada juga temannya sesama gubernur yang senasib disebut-sebut terlibat.
Dia adalah Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Nama Ganjar awalnya muncul dari pengakuan Nazaruddin yang bilang Ganjar dan Arief Wibowo dari fraksi PDI Perjuangan sebagai pimpinan komisi.
Yang disebut-sebut sama-sama menerima uang.
Kok dari fraksi yang sama bisa bareng bareng memimpin komisi?
Ada-ada saja Nasaruddin ini.
Tapi ya sudahlah, kita dengarkan saja sangkalan dari Pak Ganjar berikut ini.
Sebenarnya kan gini isunya ada korupsi, ada pembagian duit gitu.
Jadi ketika kita ini semua dikatakan apa terima duit, lalu mungkin nggak semuanya terima?
Mungkin nggak ada yang menolak gitu kan?
Mungkin nggak ada yang tidak terima gitu.
Nah, karena saya sudah, ya insya Allah, apa namanya, saya memang tidak terima, saya kenceng aja gitu.
Enggak, Mas, kalau memang sudah begini, apa namanya, daripada jadi fitnah, iya dong harus dibuka dong.
Konfrontir pada saat diperiksa KPK itu dengan ibu-ibu ditanya.
Ibu kasih duit sama Pak Ganjar nggak gitu?
Kan Pak Ganjar pimpinan.
Katanya pimpinan-pimpinan pada dibagi semuanya.
Jadi saya lega di situ.
Bu, saya diingetin Bu, siapa tahu ada orang yang memberikan kepada saya atau jatah saya.
Atau mungkin ada orang yang memberikan jatah untuk saya tapi belum sampai ke saya, bisa jadi juga.
Tak hanya mereka yang sekarang berstatus kepala daerah, jerat proyek IKTP juga menyasar politisi yang kini menjabat sebagai menteri.
Bukan main-main, kasus hukum besar ini mengarah ke Menteri Hukum dan HAM juga.
Menanggapi dugaan keterlibatannya, sang menteri berjanji tidak akan mangkir lagi dari pemanggilan pemeriksaan KPK.
Dan inilah alasan Pak Menteri.
Proses hukumnya jalan.
Apalagi sudah ada yang disidik, biar aja jalan lah.
Maksud kita supaya semua jadi terang benderang, ya kan?
Nggak ada masalah sama kita itu.
Terang benderang macam lampu ya Pak.
Tapi kita coba dalami lagi apa maksud terang benderang yang dimaksud Pak Menteri tadi.
Maksud kita supaya semua jadi terang benderang.
Nggak ada masalah sama kita itu.
Pokoknya buat kita ini.
Negara hukum, tegakkan hukum secara baik.
Itu kan menjadi saksi ya wajar.
Karena kita harus menjelaskan kebijakan yang kita tempuh pada waktu itu.
Wajarlah soal itu.
Soal ada bilang ada uang, ada apa, ya biar nanti pengadilan aja yang menyelesaikan itu.
Hukum mesti ditegakkan.
Serahkan ke pengadilan, jangan ke mana-mana.
Tidak hanya pejabat menteri saat ini, polemik kasus dugaan korupsi IKTP tentu tak lepas dari sosok yang satu ini.
Gamawan Fauzi ialah yang kala proyek ini bergulir menjadi Menteri Dalam Negeri.
Orang yang tentunya punya wewenang dalam proyek iktp.
Namun menanggapi tudingan keterlibatannya dalam mega skandal ini, Gamawan malah menyeret nama pejabat lain.
Bahas ya. Bahkan sebelum diajukan sudah dibahas dulu empat wapres.
Jadi kalau ada yang bilang Sri Mulyani nggak ikut, itu bohong.
Sri Mulyani, pertama rapat itu di ruang Wapres.
Ada Kementerian Pangan, Bappenas, dan
Lalu saya meminta waktu itu malah kalau bisa jangan Kemendagri mengerjakan ini.
Saya kan orang daerah ya.
Nggak tahu seluk-beluk Jakarta ini seperti apa.
Nah, ternyata ada juga kendala orang daerah menjadi Mendagri.
Selain nama rekanan sesama menteri, Gamawan Fauzi juga menyebut nama tokoh yang kini menjabat sebagai Ketua KPK.
Setelah RAB kita susun, saya minta diaudit oleh BPKP.
Selesai di audit BPKP.
Berdasarkan audit itu saya bawa ke KPK.
Saya presentasikan di KPK lagi.
Saran KPK coba ini di.
Didampingi oleh LKPP.
Ini bagus objektif sih KTP.
LKPP. Nah, setelah itu saya tambah lagi supaya didampingi juga oleh BPKP.
Sudah selesai audit RAB.
Barulah dimulai tender didampingi oleh LKPD.
Jadi emang gua juga ikut itu.
Tak lengkap rasanya jika persoalan ini tidak dibahas langsung dengan lembaga penegak hukum yang menangani mega skandal proyek IKTP.
Nantikan wawancara saya dengan Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi, Agus Raharjo.
Kita bicara tentang KTP elektronik dan penyimpangan yang dilakukan beberapa tahun yang lalu sekarang ditangani oleh KPK dan juga sudah masuk ke persidangan.
Yang menarik adalah sejumlah nama yang kemudian disebutkan dalam surat dakwaan yang dikatakan nama-nama besar.
Yang juga merupakan nama politisi yang cukup terkenal di Indonesia.
Kita akan berbicara seputar masalah ini.
Bersama Ketua KPK Agus Raharjo.
Pak Agus, selamat malam. Terima kasih atas waktunya.
Selamat malam Pak Mas Vito, selamat malam para pemirsa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Semua orang terkejut ketika mendengar surat dakwaan gitu ya, setelah mengetahui apa yang terjadi sesungguhnya.
Seberapa besar apakah memang layak disebut mega corruption kasus ini, Pak, dan implikasinya buat Indonesia?
sebenarnya saya tidak tahu
Melihat jumlah anggaran, kemudian potensi penyimpangannya, potensi korupsinya, kemudian melihat pelakunya, saya juga setuju kalau itu menjadi dikategorikan sebagai mega korupsi ya.
Karena memang jumlahnya juga cukup fantastis, kemudian juga pelakunya juga tokoh-tokoh yang mungkin hampir semua orang Indonesia sudah mengenalnya.
Tapi kan ini pemeriksaan ini kan sudah peristiwanya sendiri terjadi sekitar tahun 2010.
Dan kemudian tahun 2014 sudah dilakukan pemeriksaan. Mengapa cukup prosesnya lama sekali sih Pak sampai 2017 nih sekarang?
Sampai akhirnya baru disidangkan.
Peristiwanya memang cukup lama ya. Sebetulnya kalau mereka ketemu berdasarkan pemeriksaan, mereka ketemunya di sekitar tahun 2000.
2010, 2009, 2010. Kemudian kalau kontraknya sendiri, kalau kontrak itu kemudian dipenuhi, itu.
Tapi kemudian kontrak itu sendiri ternyata tidak selesai pada waktunya, sehingga amandemennya cukup banyak, saya lupa 6 atau 7 kali amandemennya.
Sehingga rasanya sekitar tahun 2014 masih ada pekerjaan.
Dan sekarang pun masih menyisakan persoalan.
Persoalan. Jadi Belangko yang tidak ada dan seterusnya.
Bukan hanya itu, jadi sampai sekarang ada subkonnya yang kemudian nagih ke pemerintah dalam jumlah yang cukup besar juga masih terjadi.
Dengan uang sebenarnya yang sudah dikeluarkan sangat besar ya.
Nah, oleh karena itu ya mohon dimaklumi kalau kemudian dimulai pertama kali mungkin ada yang melaporkan, mulai diselidiki mungkin 2014.
Kami sendiri kan baru masuk.
masuk akhir dua ribu lima belas
Nah, jadi begitu masuk juga perlu mempelajari, perlu melakukan pengumpulan bukti-bukti ya.
Nah, ya mohon dimaklumi kalau kemudian kami baru setahun setelah kami berada di KPK baru membawa kasus ini ke proses pengadilan.
Nama-nama besar yang kita sebut itu yang disebutkan di surat dakwaan itu menjadi penghalang nggak, Pak?
Ada kendala nggak kemudian?
Alhamdulillah saya itu semenjak setahun yang lalu ketemu dengan pimpinan-pimpinan yang lain ya, 5 orang.
Itu kemudian kalau fakta, data, alat bukti itu cukup.
Kita tidak pernah beradu argumentasi, biasanya selalu sepakat.
Jadi setiap ini kan digelar beberapa kali ya oleh teman-teman penyidik.
Anak-anak penyidik digelar itu kita kemudian melihat memang kemudian faktanya, datanya, alat buktinya cukup lengkap.
Sehingga ya kemudian kita setuju untuk kemudian ini naik ke proses berikutnya.
Nama-nama besar, nama ya relatif ya besar atau tidak, tapi ini nama-nama yang mengejutkan kita bersama.
Pengaruhnya di politik Indonesia cukup terasa lah kira-kira begitu.
Sampai sejauh mana kemudian mereka akan dilibatkan, artinya pemeriksaan terhadap mereka dan seterusnya?
Sejumlah orang sudah menjadi saksi. Selanjutnya, langkah selanjutnya bagaimana? Enggak.
Persidangan akan berjalan, pemeriksaan untuk saksi-saksi yang diperlukan mungkin juga masih akan terjadi.
Karena kan selalu kita ada yang ke proses pengadilan.
kemudian ada kalau kita melihat sekalian
Kalau kita melihat skema.
kalau kita melihat sekalian
Di sana kan mulai pengaturan cara menganggarkan.
Terus menentukan perkiraan biaya dari proyek itu.
Kemudian yang tidak kalah pentingnya juga skema bagaimana mengatur pelelangannya memenangkan pihak tertentu.
Kemudian bahkan sebelum uang itu.
Itu mengucur kalau dari hasil pemeriksaan kita juga sudah terjadi yang namanya pembagian.
Jadi anggaran belum diketok, uang sudah beredar.
Ya, itu ada.
Untuk mengetok anggaran sebenarnya.
Indikasi seperti itu. Ya nanti kita buktikan di pengadilan.
Dan karena, nah oleh karena itu sebetulnya tujuan saya menginformasikan kepada masyarakat pada waktu itu kami.
Saya ditanya oleh teman-teman wartawan ya, saya rapat di KSP, kantor staf presiden, keluar ditanya pada waktu itu.
Sebetulnya itu kan beberapa hari lagi akan dibacakan dakwaannya di pengadilan.
Maksud saya itu sebetulnya saya bukan main politik sebetulnya. Maksud saya itu supaya ya kita waspada, hati-hati.
Jangan ada gejolak lah, maksud saya itu.
Tapi kan malah akibatnya kan malah kebalikannya.
Mohon maaf kalau kemudian gejolak itu terjadi, tapi saya sangat mengharapkan kita ikuti aja proses pengadilan.
Supaya kemudian ya masing-masing pasti punya argumentasi, masing-masing punya data, punya alibi.
Nah, nanti biar pengadilan yang memutuskan.
Tapi dengan angka 6 triliun memang harusnya ada gejolak. Kalau enggak, kita sebagai rakyat membayar pajak nggak bisa terima begitu saja.
Apa sih sebenarnya Pak, kalau Bapak melihat ini akar dari
Korupsi iktp ini? Apakah ini adalah pola modus yang biasa dipakai dalam korupsi anggaran atau bagaimana?
Pengalaman mungkin banyak ya, yang walaupun kemudian di dalam banyak kasus tidak sebesar ini.
Jadi pengalaman mirip-mirip itu kan selalu.
Kasus KPK kan mirip seperti itu kan.
Jadi proses penganggarannya sudah diatur, pemenangnya diarahkan.
Itu kan proses-proses yang selalu terjadi di dalam kasus yang ditangani oleh KPK.
Ya contohnya kalau Anda melihat kasus proyek pekerjaan umum di Maluku, apa itu kan juga gitu ya.
Jadi bagaimana mereka mendekati banyak pihak, itu juga ada teman-teman dari DPR yang terlibat.
Kasus yang sebelumnya bahkan juga misalkan solar cell itu kan juga begitu ya.
Jadi pola-pola semacam itu yang mungkin dirasakan mudah mengaturnya.
Nah, oleh karena itu kalau saya mengusulkan sebetulnya memang perlu dilakukan perubahan.
Perlu dilakukan penyempurnaan di banyak hal.
Menjadi pejabat publik mahal, menjadi anggota DPR mahal, menjadi bupati mahal, menjadi gubernur mahal.
Itu juga harus arah yang harus kita betulkan.
Bagaimana supaya kemudian tidak sekedar uang yang keluar kemudian.
Tidak ada kan orang yang kemudian secara cuma-cuma menghibahkan uangnya untuk suatu jabatan, kan nggak ada.
Kan pasti setelah menjabat pengen uangnya balik.
Nah, oleh karena itu.
KPK yang terkait dengan bagaimana misalkan partai politik itu dibiayai.
Sehingga setiap anggota itu tidak menyumbang ke partai politik, itu juga menjadi kajian-kajian kami.
Di samping juga perlu dilakukan reformasi birokrasi.
Karena bagaimanapun kita juga perlu menyoroti kalau menjadi pejabat itu kemudian menerima salary-nya tidak.
Itu juga perlu menjadi perhatian kita.
Tapi kan sekarang kita juga menemukan pejabat yang gajinya sudah besar tetap korupsi, Pak.
Nah, itu kalau sudah begitu, itu pengawasannya yang masih harus diperbaiki.
Bagaimana orang itu bisa terus dibuntuti dengan sistem yang kemudian penyimpangan sedikit aja kemudian bisa dilakukan penindakan.
Pak, kita kembali ke iktp.
Ini semula kita dengarkan dari nyanyian Nazaruddin yang katanya memiliki banyak data terkait dengan kasus IKTP ini.
Kemudian muncullah nama dua terdakwa terakhir ini.
Apakah ini relevan?
Artinya keterangan yang disampaikan Nazaruddin dengan dua terdakwa ini sama, seiring sejalan gitu.
Informasi data dari Nazaruddin, Pak Nazaruddin, itu hanya salah satu sumber.
KPK selalu kalau mempunyai informasi awal seperti itu tidak gegabah kemudian membenarkan fakta dan data itu.
Kita selalu ada data seperti itu, langkah berikutnya kemudian kita lakukan bertingkat kok di KPK itu.
Jadi ada pengumpulan bahan dan keterangan lain.
Kemudian setelah kita yakin, kemudian kita melakukan penyelidikan.
Nah, penyelidikan itu kan juga mencari peristiwa, apakah peristiwa itu juga memang betul terjadi.
Jadi kalau kita melihat data itu pasti kemudian Anda datanya, faktanya, informasinya dari bukan hanya dari Pak Nazaruddin.
Itu terbukti kalau Anda lihat sekian ratus orang yang kita periksa.
Sekian ratus orang yang kita periksa dan terbukti juga kan ada beberapa orang yang kembalikan.
nah ini ilham
Yang menarik yang mengembalikan jumlahnya 250 miliar perorangan yang mengembalikan.
Enggak. 250 orang itu termasuk yang kita bekukan dari rekening anggota konsorsium. Oke.
Kalau dari Perorangan itu belum banyak sebetulnya, hanya sekitar 30. Perorangan yang mengembalikan? Belum banyak. 30 miliar. 30.
Tapi orang-orang itu ada yang disebutkan di surat dakwaan?
Jadi orang-orang yang disebutkan di surat dakwaan sudah mengembalikan?
Ada disebutkan, tapi ada juga yang belum mengembalikan disebutkan.
Jadi dan nanti treatmentnya pasti bermacam-macam.
Kemudian kalau mengembalikan misalkan terus yang bersangkutan juga minta menjadi justice kolaborator.
Membuka kasus lebih lagi, lebih terbuka, lebih mudah bagi KPK. jauh
Itu pasti kita mempertimbangkan secara signifikan.
Tapi pertanyaannya begini.
Orang yang mengembalikan uang.
Apakah kemudian kewajiban pidananya akan hilang dengan sendirinya?
Walaupun tadi kalau dia jadi menjadi justice kolaborator, itu pun kita evaluasi mulai dia.
Ada nggak yang dibuka fakta yang lain?
Yang tidak hanya terkait dengan dia.
Dia pelaku utamanya itu enggak?
Karena begitu pelaku utama juga nggak boleh kan.
Dia mungkin ya pelaku sampingan lah yang tahu banyak info.
Nah, kemudian dia buka.
Antara dia di BAP dan nanti kesaksiannya di pengadilan.
Nah, terakhir-terakhir sebelum putusan itu biasanya jaksa penuntut KPK itu minta izin.
Ini orang ini sudah membuka banyak fakta, membuka banyak data.
Konsisten mau membantu KPK.
Mulai dari BAP dulu di pemeriksaan sampai di persidangan.
Itu kemudian biasanya kita oke.
Yang bersangkutan biasanya tuntutannya lebih rendah dibandingkan.
Kalau KPK standarnya kan kalau nggak 2/3 dari tuntutan maksimal selalu kan mengajukan.
Pak Irman dan Sugiharto sudah jadi justice kolaborator?
Tapi sudah mengajukan.
Tapi keterangan keterangan mereka adalah keterangan keterangan yang kemudian muncul di surat dakwaan itu kan?
Ada yang muncul di surat pernyataan.
Tapi kan sekali lagi saya menyampaikan.
Ini bukan.
Infonya bukan hanya dari Pak Nazaruddin, bukan dari Irman dan Sugiharto, tapi dari banyak orang.
Jadi dari mana-mana.
Akan menjadi justice collaborator.
Mengajukan, tapi kita belum memutuskan.
oh kpk akan menimbulkan
Harus ada konsistensi antara pada waktu dia di BAP, dia buka fakta yang lebih luas enggak, data yang lebih banyak enggak.
Kemudian di samping itu konsistensinya dia di pengadilan.
Kalau misalkan dia mengajukan justice kolaborator.
Di pemeriksaan waktu membuat BAP dia membuka.
Kemudian di pengadilan dia mengingkari.
Itu juga tidak kita proseskan jadi judge letter.
Ada nama-nama yang muncul dan saya sebenarnya ingin sekali menyebutkan nama, tapi ya sudah lah ya, kita nggak usah sebut nama lah ya.
Dekat ke mana-mana, nempel ke mana-mana, dan licin sekali.
Sampai sejauh mana Pak Ketua?
Memastikan dan meyakinkan seluruh masyarakat Indonesia bahwa apa yang dilaksanakan oleh KPK bebas dari intervensi.
Insya Allah, kalau itu insya Allah.
Jadi insya Allah komitmen kami akan menuntaskan kasus ini.
Walaupun seperti yang saya sampaikan tadi di adik-adik mahasiswa dan di gerakan anti korupsi.
Ini bukan pertandingan lari yang pendek. Ini jadi bukan.
Ini bukan sprinting.
Ini adalah maraton.
Jadi tolong kami dikawal supaya kemudian kasus itu tuntas.
Kita bisa menyelesaikan.
Dan saya yakin sebetulnya dukungan dari banyak pihak juga akan bisa memper.
Dukungan dari banyak pihak ada, tapi juga suara yang minor dari banyak pihak juga banyak.
Jadi kalau saya melihat apa yang di medsos, apa yang di dunia.
Pemberitaan itu kan ada yang mendukung, ada yang kemudian apa ya, berlawanan ya.
Itu oke-oke aja, tapi kami komitmen kami akan menyelesaikan kasus ini.
Soal ini Pak, posisi Bapak di Lembaga Kebijakan Pengadaan Barang dan Jasa yang kemudian disebutkan waktu itu.
Menjadi pendamping seharusnya dari kasus ini.
Itu bagaimana ceritanya, Pak?
Jadi ini begini.
Pak Gamawan betul.
Pak Gamawan itu dari awal pada waktu itu minta pendapat BPKP, minta pendampingan KPK.
Oleh KPK kemudian disarankan kalau pengadaan itu yang mendampingi LKPP.
Posisi kami betul-betul berbeda dengan teman-teman di Kementerian Dalam Negeri.
Karena mulai proses lelangnya itu kami memberikan saran.
Ini sebaiknya tidak satu paket.
Ini mestinya banyak paket.
Ya bayangkan Anda yang dibeli itu kan banyak.
Ada PC, ada kamera, ada fingerprint, ada untuk pemindai retina mata.
Terus juga bahan untuk KTP-nya sendiri.
Nah, yang saya bayangkan tuh begini pada waktu saya di LKPP itu.
Sebetulnya kalau ini dijadikan beberapa paket.
Misalkan ya, kamera.
Kamera itu Samsung bisa bersaing dengan Nikon, bisa bersaing dengan Canon.
Banyak sekali ya.
Printer itu banyak sekali.
Yang penting ada yang membuat sistem dan integrator.
Ini nanti yang meyakinkan barang yang masuk ke sini harus sesuai spek yang diminta oleh integrator.
Saya sampai memberikan contoh begini loh.
Pesawat yang canggih A380 Airbus.
Itu Airbus sebagai integrator loh.
Suppliernya dari mana-mana loh.
Mesinnya bisa dari Pratt Whitney, bisa dari GE, bisa dari Rolls Royce gitu kan.
Sayapnya dari mungkin dari Jerman ini.
Ekornya dari mana lagi gitu kan.
Nah, itu sebetulnya sangat mungkin.
Sehingga masing-masing bagian itu kompetitif betul.
Karena dipertandingkan di sini.
Yang penting integratornya betul-betul memahami.
Ini nggak diterima.
Usulan-usulan itu tidak.
Usulan-usulan itu nggak diterima.
Jadi tetap satu.
Saran kita untuk tolong lelangnya memakai electronic procurement.
Procurement lainnya kemudian dilakukan dengan manual.
Jadi banyak saran kita.
Jadi dari awal LKPP itu berseberangan.
Makanya pada waktu rapat di tempatnya Pak Wapres.
LKPP mengundurkan diri sebagai pendamping.
Bahwa LKPP mengundurkan diri.
Jadi sudah tidak relevan lagi.
Tidak relevan lagi kalau kemudian loh.
Pak Agus terlibat.
Terlibat di mana?
Karena kita menyarankan nggak pernah diikuti gitu kan.
Pak, setelah ini kan.
Ada orang yang masuk dan mengakui lah bahwa saya terima, saya mengembalikan.
Belakangan-belakangan ini 2-3 hari setelah ini ramai.
Setelah Bapak mengungkap hati-hati ada nama-nama besar.
Ada yang muncul nggak baru?
Saya belum melihat laporan yang terakhir ya.
Terakhir yang saya lihat ya 14 orang kemudian 30 miliar itu.
Belum dapat laporan yang terakhir.
Karena itu kan penyerangnya pasti.
Ke teman-teman di penyidikan ya.
Kemudian penyidikan dikumpulkan di account-nya yang menampung itu.
Saya belum menerima laporan itu.
Pak, ngomong-ngomong ini ada hubungannya, kasus ini ada hubungannya dengan revisi Undang-Undang KPK?
Ada orang yang Menghubung-hubungkan. Menghubung-hubungkan begitu.
Ini posisi tawar KPK untuk.
Kemudian memperbaiki apa yang harus diperbaiki, tapi tidak mengurangi wewenangnya.
Yang laten dikejar-kejar seperti penyadapan, SP3.
Itu kan kemudian isu yang sudah beredar beberapa tahun ya.
Yang hilang sekarang kan dari usulan revisi yang paling baru itu yang umur KPK yang 12 tahun itu yang hilang, lainnya hampir sama.
Kalau saya begini.
Kalau kita memang mau negara ini cepat-cepat.
Bisa meminimalkan tipikor, menghilangkan tipikor ya.
Mbok langkah itu jangan dilakukan, melemahkan KPK itu.
Karena kalau untuk memperkuat caranya bukan begitu.
Banyak jalan yang kita untuk memperkuat KPK.
Di samping di undang-undangnya KPK sendiri peluang-peluang memperkuat itu ada.
Saya malah melihat undang-undang tipikornya.
Itu masih sangat lebar.
Kita belum punya undang-undang untuk aset recovery, untuk korupsi di private sector.
Ingat loh, banyak lembaga korupsi di banyak negara.
Jadi nggak ditangani dengan KUHP pasal penggelapan begitu ya?
Oh enggak hanya begitu.
Karena bribery di private sector siapa yang sudah melakukan?
Jadi misalkan yang secara sederhana aja.
Anda supplier pasir supaya dibeli kontraktor itu nyogok ke bagian logistiknya kan.
Bagian pengadaannya kan.
Jadi ini masuk ke
Iya, itu harus masuk supaya tingkah laku bangsa kita juga berubah.
Banyak perusahaan yang masih mempunyai pembukuan ganda.
Itu kan wajar sekali di negara kita.
Mudah-mudahan kerja KPK berjalan mulus, kita doakan Pak.
Karena 6 triliun ini sangat mengganggu kesadaran dan moral kita.
Terima kasih sekali lagi atas waktunya, Pak.
Nama anggota dewan disebut dalam sidang perdana kasus.
Salah satu nama yang tercantum dalam dakwaan adalah Marzuki Ali.
Yang saat proyek ini bergulir menjabat sebagai ketua DPR.
Dan saat ini saya sudah bersama dengan yang bersangkutan.
Selamat malam Pak Marzuki Ali.
Udah lama kita nggak ketemu ya, berapa tahun?
Sudah lumayan lah.
Apa yang hari ini katanya ke Bareskrim?
Polri, apa yang dilakukan?
Ke Bareskrim untuk memastikan bantahan saya.
Kalau saya hanya membantah saja, publik kan tidak percaya lagi.
Semua politisi yang melakukan tindakan korupsinya membantah.
Tapi tidak ada action ke melaporkan.
Kalau saya begitu saya diberitakan menerima sesuatu, saya laporkan.
Bahwa saya tidak pernah menerima sesuatu.
Kalau dia tidak bisa membuktikan, maka sanksinya ada pidana.
Jadi ini tantangan saya loh.
Tantangan saya kepada Andi Narogong ya.
Iya, ini suratnya.
Bisa diperlihatkan ke.
Itu surat yang baru saja dilaporkan ya hasil suratnya.
Di situ ditulis terlapornya Andi Agustinus alias Andi Narogong.
Kenapa Pak? Kenapa dia yang Anda laporkan?
Saya baca di dalam dakwaan bahwa dia melapor.
Kepada terdakwa dua, saudara Sugiarto, membagikan uang sebanyak 520 miliar.
Jadi yang akan dibagikan.
Yang akan dibagikan. Jadi belum dibagikan.
Nah, 520 miliar itu di antara lain nama saya 20 miliar.
Kemudian terdakwa 2 melapor kepada terdakwa 1, Dirjen Dukcapil.
Dan Dirjen Dukcapil menyetujui.
Orang ini paling tidak terkait dengan pencemaran nama baik.
Seharusnya kan dicek oleh dirjennya, oleh Pak Sugiartonya.
Apakah betul uang ini akan diberikan kepada Marzuki Ali yang pada saat itu saya sebagai ketua DPR.
Saya merasa mulia dari 250 juta rakyat Indonesia.
Ketua DPR itu hanya satu.
Jadi saya jaga betul marwah DPR itu sebagai ketua agar masyarakat percaya.
Waktu kasus ini bukan, waktu itu masih belum jadi kasus.
Ketika iktp lagi dibicarakan berubah pembiayaannya dari tadinya hibah luar negeri menjadi ke APBN.
Di mana posisi Bapak waktu itu?
Saya tidak mengikuti proses perubahan-perubahan yang telah berkali-kali saya dengar.
Saya tahu kasus ini manakala KPPU, Komisi Pengawas Persaingan Usaha, menyelidiki proses tender yang dianggap bermasalah.
Nah, pada saat itu Ketua KPPU Pak Tajudin, ada 3 orang yang menemui saya.
Ketua sama anggotanya dua, anggotanya Pak Yoyo sama Pak Deddy.
Nah, beliau datang ke rumah dinas menjelaskan. Saya bilang,
KPU lembaga independen, silakan Bapak proses dan sidik, kalau memang tendernya bermasalah, batalkan.
Nah, lalu mereka proses diadilin oleh majelis KPPU namanya.
Ada 5 anggotanya.
Tiga menyatakan bersalah, dua menyatakan tidak bersalah. Otomatis.
Tiga ini tender itu dibatalkan.
Lalu banding ke pengadilan negeri, banding dikalahkan KPPU.
Nah, waktu sudah banding ke KPPU, mereka yang anggota atau komisioner KPPU ini diganti.
Karena masa jabatannya habis.
Nah, di situ saya putus kontak.
Saya nggak tahu di mana. Nah, yang luar biasanya mereka membawa kasus ini ke KPK.
Jadi hasil penyelidikan oleh KPPU diserahkan.
Kan ke KPK.
Nah, inilah menjadi dasar bagi KPK untuk memulai.
Begini Pak, waktu dilaporkan oleh KPPU, Bapak masih menjabat sebagai Ketua DPR kan?
Apakah Bapak kemudian tidak melakukan cross check terhadap Komisi 2 atau Badan Anggaran gitu misalnya?
Proses ini kan sudah proses pelelangan, sudah selesai.
udah selesai ya udah selesai di dpr
Tidak ada kaitan lagi di DPR, penganggaran sudah selesai semua.
Jadi ketika itu berlangsung Bapak sama sekali tidak?
Tidak pernah bersentuhan, tidak pernah tahu, tidak pernah dilaporkan, tidak pernah ada lobby-lobby.
Jadi tidak ada sedikit pun saya mengikuti persoalan ini.
Tidak pernah ketemu sama Irman Sugiarto atau?
Kenal saja tidak, saya tahu namanya saja.
Bahwa dia dirjen, dah. Sugiarto nggak kenal. Kalau dirjen kan masih dekat dengan menteri.
Kalau menteri saya kenal Pak Gamawan.
Saya pernah bicara dengan Pak Gamawan, Pak Gamawan tolong tender ektp itu diawasi.
Udah aman Pak Marzuki. Karena itu saya sudah bicara dengan KPK, saya sudah bicara dengan BPKP, saya sudah bicara dengan kejaksaan.
Itu kalimatnya Pak Gamawan.
Saya sudah pernah mengingatkan juga sih sebagai sahabat ya konteksnya.
Karena Pak Gamawan cukup dekatlah dengan saya, ya saya sampaikan pada Pak Gamawan.
Apa kemudian reaksi Pak Gamawan?
Dia yakin bahwa tender itu nggak masalah.
Karena sudah dikoordinasikan dengan seluruh instansi terkait dengan penegakan hukum.
Bapak tidak pernah diperiksa KPK?
Nggak pernah. Ditanya enggak juga.
Dan ketika muncul nama Marzuki Ali dengan 20 miliarnya itu, kapan Bapak tahu?
Ya hari H itu, hari yang sidang perdana itu.
Oke. Sebelum-sebelumnya kan ada sinyalemen, ada Marzuki Ali.
Cuma ada satu hari sebelumnya.
Itu ada media, ada konsultan media.
Nelpon saya menawarkan.
Pak Maryuki, saya konsultan media.
Saya dulu dari praksi lah dia bilang.
Ini nama Bapak akan keluar.
Jadi ini saya mau ngamankan nama Bapak.
Saya merasa nggak ada masalah dengan iktp.
Jadi apalagi ini tidak kriminal.
Biarkan saja bergulir, nggak usah ditutup-tutupin.
Nah, lalu muncullah di pipanews.com.
Jadi itu 2 hari sebelum H ya.
Nah, besoknya muncul di vivanews.com.
Saya marah dengan wartawannya karena menyebut nama saya.
Akhirnya dia rubah.
Dia rubah beritanya.
Dia kata sudah dirubah, nggak ada nama saya sama sekali.
Nah, besoknya muncul di berita lengkap ya.
Semua media mengangkat karena itu proses peradilan.
Dan setelah itu Anda putuskan untuk mengadukan.
Ya, saya coba mempelajari.
Kalau ada peristiwanya, mungkin saya mau ngingat-ngingat.
Manusia kan biasa lupa ya.
Tapi saya yakinkan diri saya karena saya memang sudah punya komitmen.
Tidak pernah mau main banggar, tidak mau main proyek, tidak pernah ngawal-ngawal proyek, tidak mau ngamankan proyek.
Itu prinsip saya selama saya memimpin DPR.
Silakan tanya seluruh menteri yang berkuasa saat itu.
Seluruh anggota Banggar ya, yang pernah duduk di Banggar.
Pernah nggak Marzuki Ali minta-minta banggar?
Pernah nggak Marzuki Alie minta alokasi Banggar?
Berarti hubungan dengan Andi Narogong ini Bapak nggak kenal juga?
Sampai sekarang.
Pernah dia menghubungi.
Wajahnya nggak tahu.
Bagaimana bentuknya nggak tahu.
Ini kan berarti Bapak merasa bahwa nama Bapak dicatut.
Ada nggak nama-nama lain yang sama seperti itu dari kawan-kawan lain yang pernah bicara?
Ya, kemarin saya dengar Pak Ganjar membantah juga.
Nah, saya nggak tahu ya.
Tapi sebaiknya kita sama-sama laporkan ke Barreskrim.
Untuk membuktikan kita menantang si Andi Narogong itu untuk membuktikan ucapannya.
Jangan membantah saja.
Masyarakat kita sudah nggak percaya kalau kita hanya membantah.
Jadi itu dianggap bullshit lah.
Udahlah, bantah-bantah nanti KPK kebuka juga katanya.
Nah, kan begitu.
Makanya untuk membuktikan itu saya datang ke Bareskrim hari ini.
Dari konstruksi kasusnya sendiri, Bapak percaya bahwa iktp ini memang dibancak oleh banyak orang?
Kalau dari nilai dengan pekerjaannya saya yakin itu dibancak.
Setelah saya lihat bahwa iktp ini hanya database perorangan saja.
Bikin database perorangan tuh menurut saya sih gampang sekali.
Begitu dimasukin datanya, disimpan, selesai.
Tinggal jaringan se-Indonesia dibuat.
Masukkan chip, mau mata, mau apa juga sebagai tanda, ya selesai.
Apa yang luar biasanya di ektp kita? Nggak ada.
Makanya dengan jumlah segitu besarnya, menurut saya mahal.
Saya pikir dulu akan dibuat single identity number.
Nah, artinya apa?
Untuk kepentingan pajak ada di sana, untuk kepentingan imigrasi ada di sana.
Untuk kepentingan berobat ada di sana.
Kepentingan apa saja, hanya satu nomor saja kita.
Ternyata hanya database perorangan.
Kalau database perorangan, waduh, saya bilang.
Sekarang kita balik lagi deh.
Balik lagi ke di saat di mana Bapak bertemu dengan ketua dan anggota KPPU yang menyampaikan laporan.
Yang mereka laporkan apa sih sebenarnya? Apa ini?
Proses tendernya.
Yang banyak masalah, melanggar aturan.
Penunjukan langsung dan lain sebagainya.
Ada persyaratan-persyaratan sehingga orang lain nggak bisa masuk.
Jadi katanya ada 5 atau 7 peserta.
Tapi semua kan ditenderkan kan memang?
Tender. Tapi kalau dari sisi teknis tidak memenuhi syarat.
Hanya dua yang lolos memenuhi syarat, hanya dua saja yang menawarkan.
15,7, 1,5,9, ya selesai lah.
Jadi kalau dibuka ruang.
Nah, persoalannya ada katanya chip dan sebagainya sehingga yang lain bisa tidak ada ruang.
Untuk ikut di dalam tender ini.
Maka yang lain gugur.
Sehingga ditunjuklah dua ini. Dua.
Masuk harga ya udah dua ini kong kali kong aja.
Itu Bapak sudah laporkan ke Gamawan Fauzi?
Bapak sampaikan itu.
Oh, itu sudah lama sebelumnya.
Saya dengar dengar masalah iktp, saya ingatkan aja Pak Gamawan.
Saya bilang tender iktp itu.
Saya dengar rame-rame gitu kan.
Saya kan sebagai sahabat dekat saya kan dengan beliau.
Beliau bilang nggak ada masalah Pak Marzuki.
Saya sudah konsultasi KPK, BPKP, Kejaksaan.
Itu kalimat beliau.
Ya sudahlah bagus ya.
Namanya sudah konsultasi dengan penegak hukum.
Kalau misalnya sesudah itu Bapak tidak melakukan apa pun.
Misalnya ketemu sama presiden misalnya untuk menyampaikan.
Enggak ada.
Ya memang ketemu presiden kan.
Atau yang lain lah.
Bukan presiden yang lain misalnya.
Kenapa tidak dilakukan, Pak?
Ya, pertama bukan tupoksi saya.
Kalau masuk ke tupoksi orang saya dianggap melanggar kehormatan, kode etik.
Karena itu memang domainnya Komisi 2 dan domainnya Banggar.
Kalau keputusan Komisi 2 dan Banggar tidak bisa diintervensi.
Jadi pimpinan DPR itu memang unik tuh. Ya.
Beda dengan presiden.
Kalau presiden menteri nggak cocok dicopot.
Pimpinan DPR ini nggak segitu.
Anggota dewan bukan anak buah kita.
Itu persoalannya di kita.
Kalau seperti pemerintah gampang.
Setahun saya beresin kok DPR.
Kalau seperti pemerintah.
Waktu ketemu sama KPPU disebut nama nggak?
Enggak ada.
Cuma mereka hanya melihat prosedurnya saja.
SOP yang diterapkan.
Proses tendernya menurut saya terlalu nyata diaturnya gitu.
Nah, nama-nama sekarang kan banyak sekali nih Pak.
Bapak melihat bahwa keterlibatannya begitu dalam atau bagaimana?
Nama-nama banyak sekali disebut.
Ya, kalau Komisi 2 pasti ikut semua dalam pembahasan.
Walaupun membantah ikut dalam pembahasan. Ya.
Nah, kalau mereka tahu ada masalah pasti ribut.
Kalau ribut sampai ke pimpinan.
Pernah Komisi 8 ribut dengan Kementerian Agama.
Karena tidak cocok.
Maunya begini, maunya begini.
Akhirnya sampai ke pimpinan.
Saya panggil Menteri Pak Surya Dharma.
Kita duduk bersama.
Saya tanya masalahnya di mana?
Akhirnya kita runding-runding ketemu.
Jadi dealnya itu betul-betul kita lihatnya kepentingan.
Nggak ada deal-deal apa.
Karena tempatnya resmi kan.
Di ruang rapat ketua gitu kan.
Nah, ini nggak ada sama sekali.
Dan jangan salah.
Kalau betul ya.
Ada anggota Komisi 2 tuh.
Pada saat tender dibatalkan oleh KPPU.
Harusnya inisiatif kok untuk hak angket.
Untuk bertanya kenapa ini tendernya.
Ya kan begitu?
Tapi nggak ada satupun.
Itu indikasi menurut Bapak?
Iya, kalau saya menurut saya indikator.
Bahwa guyuran sudah sampai ke Komisi 2 waktu itu.
Ya, saya yakin demikian.
Tapi nggak tahu apakah merata tidak.
Indikasi saya kalau itu adem ayem.
Tidak ada gejolak sama sekali.
Tidak ada yang mau mengangkat ke permukaan.
Ya ini artinya itu sudah diselesaikan secara adat menurut saya sih.
Diselesaikan secara adat.
Yang begini-begini jadi apa namanya, jadi modus kata orang, Pak.
Ya, saya pernah menantang pemerintah.
Waktu saya ketua DPR.
Apa pun yang diusulkan.
Yang inisiatif pemerintah.
Hanyalah undang-undang tentang anggaran atau APBN.
Itu satu-satunya inisiatif pemerintah.
DPR tidak punya hak untuk inisiatif.
Jadi apa yang diusulkan oleh pemerintah.
Itulah yang dibahas oleh DPR. DPR.
Pemerintah jangan sekali-kali memberi sesuatu kepada DPR.
Tidak perlu lakukan lobby-lobby untuk menggulkan proyek-proyek.
Silahkan saja bebas.
Saya yakin paling ribut tahun pertama.
Tahun kedua sudah jalan.
Dan APBN pasti diketok.
Kalau pemerintah menjamin tidak memberi sesuatu.
Saya jamin APBN tetap saya ketok.
Dan itu ternyata tidak dijalankan.
Karena menikmati juga.
Oknum pemerintah ini menikmati.
Yang tender kan mereka.
Yang menerima duit dari kontraktor kan mereka.
Dari duit inilah baru dibagi-bagikan.
Nah, bayar dulu.
Jalan nanti tenda sudah pasti dia pemenangnya.
Itu kira-kira gambarannya.
Jadi sekali lagi 20 miliar itu menurut
Nama dicatut oleh Andi Narogong.
Saya nggak hanya membantah kata orang, kata orang.
Saya nggak membantah, hanya lisan.
Tunjukkan kalau dia kasih saya duit.
Apakah bawa dengan kardus?
Miliar kan.
Pasti bawa 20 kardus pasti bawa orang kan.
Nggak mungkin dia sendiri kan.
Nenteng uang itu.
Nah, orang bawah ini kan pasti tahu.
Bisa jadi saksi kunci kan.
Pernah nggak dia bawa?
Nah, sehingga itu ada peristiwanya.
Kalau ada peristiwanya.
Baru sah disebutkan nama saya.
Ini nggak ada peristiwanya.
Peristiwa itu nggak ada.
Tahu-tahu muncul di depan.
Peristiwa itu barangkali nanti pada akhirnya.
Yang akan dikejar oleh KPK.
Nah, bagaimana kesiapan Bapak kalau misalnya pada akhirnya diminta?
Saya memang nggak kenal.
Saya nggak pernah ketemu.
Nggak pernah lobby.
Nggak pernah bicara masalah iktp.
Ada nama-nama yang besar yang punya pengaruh bahkan dekat sekali dengan kekuasaan.
Ya, hampir dikatakan orang sulit untuk.
Dijangkau hukum.
Dijangkau hukum.
Nah, itulah saya harapkan KPK.
Jangan bermain politik lah.
Udahlah, jabatan itu 5 tahun.
Setelah 5 tahun mau jadi apa?
You tanggung jawab dengan Tuhan dah.
Saya ingin sampaikan pada pimpinan KPK.
Jangan main-main dengan kasus lah.
Pilih atau tebang.
Jadi siapa pun juga buka aja.
Jangan karena tekanan pemerintah.
Pertanggungjawabkan lo.
Ini kepada Tuhan.
Dia kan penegak hukum.
Bertanggung jawab pada Tuhan.
Jadi tidak ada tanggung jawab kepada.
Siapa pun juga penguasa yang menunjuk beliau.
Pak Marzuki, terima kasih atas waktunya.
Dan kita lihat nanti ya Pak.
Apakah Bapak kemudian juga akan dipanggil oleh KPK?
Untuk dimintai keterangan.
Ya, insya Allah siap.
Tapi kalau nggak ada peristiwa hukumnya.
Saya nggak tahu apakah dipanggil nggak.
Nggak tahu sih.
Nggak jelas ya.
Kita tunggu waktunya, Pak.
Sejumlah nama beredar.
Dan masuk dalam dakwaan berita acara pemeriksaan dalam kasus mega korupsi proyek.
Panggung peradilan Indonesia menjadi layaknya pertunjukan.
Sidangnya menjadi sorotan dan banyak membuat orang penasaran.
Lalu siapa saja pihak-pihak yang diduga memiliki keterlibatan?
KPK menjanjikan mereka tidak hanya akan berbicara soal nama, namun lebih kompleks dari sekedar.
Nama-nama itu akan dicicil agar tidak terjadi guncangan politik dalam negeri.
Yang jelas, kasus dugaan mega korupsi ini cukup meresahkan.
Jika dakwaan telah berubah menjadi fakta.
Semoga kuatnya legitimasi hukum tidak menjadikan peradilan mudah diintervensi.
Begitu juga dengan KPK.
Semoga tetap fokus pada upaya pembuktian, bukan hanya sekedar dugaan.
Demikian AFD Now malam ini.